Para pelaku pemalakan maksud kami di gerbang utama pintu Ancol ditangkap Polres Jakarta Utara.
Pemalakan yang terjadi di salah satu venue Asian Games ini sempat viral di media sosial.
Inilah aksi sekelompok pemuda di gerbang utama pintu Ancol Pademangan, Jakarta Utara, Selasa sore.
Mereka meminta sejumlah uang terhadap para pengunjung yang akan menaiki taksi online.
Jika tidak diberi uang, mereka memaksa dengan dalih untuk biaya makan.
Aksi pemalakan ini meresahkan para pengunjung Ancol.
Tadi ada yang mintain tukang parkir gitu.
Minta berapa itu semuanya?
maksa juga sih

Tapi yang saya cium mulutnya malah bau minuman.
Aksi pemalakan yang sempat
Viral di media sosial ini langsung mendapat tanggapan dari pihak berwenang.
Tiga pelaku pemalakan yang sering beraksi di gerbang Ancol Barat ditangkap petugas Polres Jakarta Utara Rabu sore.
Polisi menyita barang bukti berupa uang sebesar Rp400.000 dari hasil memalak pengunjung Ancol yang akan menaiki taksi online.
Kasus yang terakhir yang kemarin viral, yaitu pemalakan pemerasan di daerah Pademangan, yaitu tepatnya di pintu barat Ancol.
Pintu Barat Ancol.
Berhasil diamankan sebanyak 3 orang.
Penangkapan ini merupakan bagian dari operasi Cipta Kondisi menjelang pelaksanaan Asian Games 2018.
Selama satu minggu, polisi menangkap 122 orang dari 52 kasus kejahatan jalanan.
Sementara satu orang tewas karena berusaha melawan saat ditangkap.
Fakih Haitami, Jakarta.